Bisa dilihat saat ini saya sudah berada di area pit lane ataupun pit box dari tim-tim balap Formula E yang akan ikut serta dalam seri ke-9 di Jakarta.
Khususnya di Jakarta International E-Prix Circuit, Ancol, Jakarta Utara.
Nah, berhubung saya lagi ada di sini dan juga mungkin sebagian masyarakat Indonesia belum begitu paham sepenuhnya tentang bagaimana sih spesifikasi dari mobil balap Formula E.
Jika dibandingkan dengan Formula One yang sudah mendunia sejak lama, kita akan intip-intip seperti apa persiapan timnya dan juga bagaimana spesifikasi teknologi dari mobil-mobil ini.
Dan kita akan ulas beberapa di antaranya.
Indonesia dipastikan berpartisipasi sebagai tuan rumah Formula E untuk seri ke-9 musim balap 2021-2022 yang diselenggarakan pada 4 Juni 2022 di Jakarta International E-Prix Circuit.
Yang berlokasi di kawasan Ancol.
Selayaknya mobil balap Formula, Formula E memiliki konsep mobil balap berkursi tunggal yang biasanya digelar di jalanan kota yang dimodifikasi menjadi sirkuit atau yang lebih dikenal dengan sebutan street circuit.
Sejak tahun 2018 hingga saat ini, mobil Formula E memasuki generasi kedua atau Gen 2.
Formula E Gen 2 memiliki panjang 5160 mm, lebar 1770 mm, dan tinggi 1050 mm, serta wheelbase

Dimensi ukuran ini tak jauh berbeda dari ukuran mobil balap Formula One yang saat ini dipakai dalam musim balap 2022.
Memiliki tenaga maksimal 250 kW atau setara dengan 335 tenaga kuda yang sepenuhnya bisa digunakan saat sesi kualifikasi dan 200 kW saat mode balapan yang disalurkan ke dua roda belakang.
Dengan tenaga tersebut, mobil Formula E bisa melaju dari posisi diam ke 100 km per jam hanya dalam waktu 2,8 detik.
Atau berselisih 0,7 detik dari akselerasi mobil Formula One yang mencapai 2,1 detik dari diam ke 100 km per jam.
Jika Formula One bisa menembus kecepatan hingga 370 km per jam, mobil Formula E rata-rata dapat dipacu hingga kecepatan maksimal 280 km per jam saja.
Bobot minimal Formula E juga sudah ditentukan, yakni 903 kg yang sudah termasuk pengemudi dan juga berat baterai listriknya yang tercatat memiliki berat 300.
Baterai Formula E generasi 2 yang kini dipakai berdaya 52 kWh atau hampir dua kali lipat daya baterai listrik mobil Formula E generasi pertama yang hanya berdaya 28 kWh dengan bobot 200 kg.
Dengan daya baterai tersebut, Formula E memiliki durasi pakai hingga 45 menit ditambah satu putaran sesuai regulasi yang ditetapkan penyelenggara dalam setiap race-nya.
dengan kapasitas baterai terbaru secara otomatis menghilangkan sistem balik ke mobil formula e
Mengembangkan sistem balap flag to flag atau tukar mobil seperti pada mobil Formula E generasi pertama.
Salah satu teknologi yang juga dianut oleh mobil-mobil balap Formula E adalah adanya teknologi regenerative brake atau rem regeneratif.
Di mana karena memang orientasi Formula E ini ada terhadap efisiensi daya listrik, maka energi kinetis yang dihasilkan setiap berdeselerasi atau melakukan pengereman akan diubah menjadi energi listrik dan merecharge kembali baterainya sehingga bisa digunakan oleh para pembalap.
Itu artinya memang Formula E didesain ataupun diciptakan untuk berorientasi terhadap keberlangsungan energi baru dan terbarukan.
Ban yang digunakan oleh Formula E bertipe single compound dan juga memiliki alur yang didesain khusus agar bisa digunakan dalam dua kondisi balapan.
Baik hujan maupun kering selayaknya ban yang dipakai di jalan raya.
Sebenarnya hal yang paling membedakan daripada F1 dan Formula E ini adalah powernya ya.
Kalau Formula E ini sendiri sebenarnya balapan yang dengan power elektrik gitu, yaitu baterai.
Dan kalau Formula One sendiri masih memakai combustion engine, which is dia dari bensin.
Nah, itu sebenarnya hal yang paling membedakan adalah itu.
Nah, cuman dalam balapan ini sendiri pun dibuat banyak hal yang berbeda dari Formula One.
Jadi orang mikir kenapa harus ada dua gitu kan kadang-kadang.
Tapi memang Formula E ini sendiri pun dikemas lebih banyak gimmick.
Setiap tim di Formula E memiliki mobil balap yang sama secara desain, sasis, baterai, dan suspensi depan yang sama persis.
Yang membedakan dari tiap tim pabrikan hanyalah bagian suspensi belakang, perangkat lunak yang digunakan,
Dan penggerak roda atau powertrain yang terdiri dari motor listrik, transmisi, dan inverter yang bisa diubah oleh setiap tim.
Jika Formula One menjadi lahan penciptaan mobil berbahan bakar minyak untuk bisa dipacu sekencang mungkin,
Dengan konfigurasi.
Mesin tertentu.
Formula E diciptakan untuk memikirkan efisiensi energi dan juga keberlangsungan lingkungan.